Paraben, sodium lauryl sulfate atau SLS, pewangi, serta pewarna buatan merupakan beberapa jenis bahan kimia yang mudah kita temukan di dalam sabun mandi.
Bahan-bahan kimia tersebut tidak cocok untuk kulit sensitif atau yang punya kebutuhan khusus.
Selain dapat merusak kulit, ada efeknya juga untuk lingkungan.
Membeli sabun di swalayan juga sama dengan memproduksi sampah baru karena sabun tersebut terbungkus dalam kemasan.
Tapi tenang aja, kita bisa membuat sabun mandi sendiri loh.
Kreator dan juga pecinta sabun homemade, Valen Hertansia menjabarkan beberapa keuntungan kalau kita bikin sabun mandi sendiri.
Kalau bikin sendiri satu jauh lebih murah daripada kita beli.
Kedua, kita mengurangi sampah.
Jadi kalau kita beli biasanya kan ada packaging.
Packaging itu ada yang bisa di recycle, ada yang enggak.
Kalau kita bikin di rumah, kita biasanya nggak ada sampahnya. Jadi semuanya bisa dipakai.
jadi semuanya bisa dipakai lagi semuanya tidak dibuang
tetapi diri ini sudah di recycle

Bahan-bahan untuk membuat sabun mandi sangat mudah ditemukan.
Kita hanya membutuhkan air, minyak zaitun, minyak jarak, minyak kelapa, soda api,
Essential oil sebagai pengganti parfum.
Serta pewarna alami yang bisa diambil dari tanah liat atau bahan makanan.
Seperti kunyit, spirulina, dan lainnya.
Tahap pertama yang dilakukan adalah membuat air alkali atau lye water. Not too much.
Dengan mencampurkan air non mineral dan soda api.
Jangan lupa pakai masker dan sarung tangan terlebih dahulu ya.
Karena ini adalah bahan kimia dan harus dicampurkan di air secara perlahan.
Jadi kita harus sangat berhati-hati dan tidak menuangnya secara sekaligus.
Jadi tuangnya harus pelan-pelan seperti ini sambil diaduk.
Soda api adalah satu-satunya bahan kimia yang digunakan.
Tapi kita tidak perlu khawatir dengan dampak buruk dari soda api.
Karena hanya digunakan sebagai pengikat air, sodium, dan minyak.
Soda api ini nantinya akan menguap sendiri dalam waktu 6 minggu.
Setelahnya kita masuk ke bagian paling fun, yaitu mendesain sabun.
Should we just scrape everything? Sekarang tiba saatnya untuk meletakkan adonannya di wadah yang sudah tersedia.
Nah, Mbak Valen bisa kasih tahu nggak ini apa aja sih tips dan trik untuk bagian prosesnya ini?
Ini kan yang paling terakhir nih untuk membuat sabunnya kelihatan cantik.
Sih yang harus dilakukan?
Terus habis itu di twirling.
Boleh kita langsung contohkan aja.
Jadi biasanya saya tuangin bareng, shake dikit biar dia nggak mengental. Masukin satu, dua.
Ah, Petualang.
satu dua tiga
Biar warnanya mix gitu ya, campur ya.
Jadi Iya.
Pembuatan sabun mandi batang ini pun tidak butuh waktu lama.
Cukup 10 sampai 15 menit saja.
Mbak Valen, nah ini setelah semuanya ada di wadah sudah cantik seperti ini, apa nih yang harus kita lakukan?
Jadi ini nanti didiamin di dalam wadah sekitar 2 hari, 1 sampai 2 hari sampai dia agak keras.
Habis itu dikeluarin dari wadahnya, didiemin lagi sebelum dipotong 2-3 hari.
Setelah dipotong didiemin lagi sekitar 6 minggu baru bisa dipakai.
Jadi nanti pas setelah 6 minggu soda api itu sudah tidak ada dalam sabun.
Soda api sudah berubah jadi sabun.
Dia akan menguap.
Masukin keep di tempat-tempat yang nggak terlalu lembab, tidak terpapar matahari langsung.
Jadi dia tapi ada sirkulasi udara yang baik.
Tapi satu tips yang paling penting, jangan dimasukin ke kulkas selama di curing time.
Gita Miningrum, Fadli Julian, Jakarta.